Pembunuhnya sudah ditangkap, udah dipenjara.
Karena aku, Angga, sama Ali tuh kayak ngerasa ada yang ngeganjel aja, Tante.
Ada apa dengan kematian Roy?
Ada apa dengan pembunuhnya?
Kenapa semua menyelidikinya lagi?
Membunuh Roy.
Angga chat kamu.
Kalian sedang selidiki kasus pembunuhan Roy.
Aduh, ketahuan deh.
Gak bisa bohong lagi ke Tante Rosa kalau udah kayak gini.
Aku sama Angga itu emang ngebantuin Al untuk nyelidikin kasusnya Roy.
Bukan ya, pembunuhnya sudah ditangkap, udah dipenjara.
Karena aku, Angga, sama Ali tuh kayak ngerasa ada yang ngeganjel aja, Tante.
Tante, udah ya, Tante. Kita nggak usah bahas hal ini lagi ya, please.
Tante mendingan istirahat. Tante percaya sama aku ya. Kita ngelakuin ini semua demi kebaikan kita semua kok.
Percaya sama aku.
Istirahat ya, Tante, ya.
tante nggak usah mikirin yang lain lain lagi ya
Selamat istirahat, Tante.
Ya.
selamat malam tante
Angga tuh gimana sih? Bikin kacau aja.
Rena udah tidur?
Udah, Bu, Rena udah tidur.
Selamat istirahat, Bu Bos.
Bu Bos kok sedih gitu ya mukanya?
Ada apaan ya?
Aduh, semoga baik baik aja dah semuanya.
Gak ada huru hara lagi yang bikin jantung gue deg degan.
Apa Nino pelakunya?
Kenapa diselidikin lagi?
Bukannya kamu bilang pelakunya udah dihukum?
Bukan ya, pembunuhnya sudah ditangkap.
Udah di penjara.
Karena aku, Angga, sama Ali tuh.
Kayak ngerasa ada yang ngeganjel aja, Tante.
Ada apa dengan kematian Roy?
Ada apa dengan pembunuhnya?
Kenapa semua menyelidikinya lagi?
Ya, gue harus
Masak. Jadi aku harus bisa masak.
Juga. Ya udah sini, kamu.
Ya. Gampang. Nah, hati-hati. Yang rapi. Ini save.
Ya Allah, kenapa Roy?
bentar bentar bentar
Aduh, ya Allah.
Aduh, kamu gak hati-hati sih.
Aduh, sini sini mama.
Kamu tuh tadi mama udah bilang hati-hati.
Ini, Mang.
Aduh, aduh, aduh. Udah mau.
Nggak, karena kalau nggak diteken.
Pendarahannya nggak berhenti.
Udah gak apa-apa loh, Ma.
Kamu jangan terluka lagi ya.
Mama gak sanggup ngeliat kamu terluka.
Padahal ini luka kecil.
Mama tenang aja.
Roy itu kan kuat.
Kan aku jago bela diri.
Gak ada yang bisa ngelukain aku.
Ya walaupun Andin ngelukain aku.
Aku gak tega untuk membalasnya, Ma.

Karena aku bucin banget sama Andin.
karena aku bucin banget sama andin
Gue jatuh cinta.
Ma.
aku jatuh cinta ma
Bener kamu cinta sama Andin.
Aduh, anak mama.
Dan nanti dibersihin lagi.
jangan terluka lagi ya
Jangan luka lagi ya.
Oma jangan nangis.
Aku kasih tahu Ancus deh sama Miss Kiki sama Tante Mici kalau Oma nangis.